Banjir akibat luapan sejumlah sungai di Kudus, Jawa Tengah kian meluas.
Saat ini banjir telah merendam lebih dari 25 desa di 4 kecamatan.
Banjir merendam permukiman warga di 4 kecamatan.
Yakni Kecamatan Kaliwungu, Jati, Mejobo, dan Jekulo.
Di Desa Jatiwetan, Kecamatan Jati,
Ketinggian banjir berkisar antara 30 cm hingga 1,5 meter.
Sejumlah lansia dan ibu hamil kini dievakuasi.
Banjir yang melanda Kudus disebabkan tingginya intensitas hujan.
Sehingga memicu debit air di sejumlah sungai.
Meluap dan merendam permukiman warga.